Pusat Polisi Militer TNI menyebutkan tidak ada anggota TNI yang melanggar aturan terkait konflik di Rempang, Batam, Kepulauan Riau.
TNI sendiri mengerahkan pasukan untuk pengamanan di Rempang di belakang aparat kepolisian.
Selain itu, sesuai permintaan BP Batam, aparat Puspom TNI masih akan terus melakukan pendampingan hingga tanggal 28 September.
Sebelumnya Panglima TNI memerintahkan Puspom TNI memeriksa adanya kemungkinan prajurit TNI yang melanggar aturan di Rempang.
Bentrok di Rempang sendiri terjadi pada awal September lalu terkait relokasi warga.
Di pulau tersebut, pemerintah berencana membangun kawasan Rempang Eco City.
Tetap prosedur di belakang Polri. Ya. Tapi tetap masih ada di sana. Masih, kita tim masih di sana. Sampai berapa hari kira-kira? Diminta dari BP Batam untuk pendampingan. Sampai berapa lama? Sampai selesai target dari pemerintah tanggal 28 September. Oh ya.